Seorang anggota polisi dikeroyok oleh warga di Jalan ND Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Pengeroyokan terhadap korban terjadi pada Sabtu 1 Januari 2022.
Saat itu, Bribka Rio Novemberianto dan seorang temannya sedang makan di sebuah warung.
Tak jauh dari lokasi, korban yang bertugas di Direktorat Polisi Air dan Udara Baharkam Polri ini.
Melihat sekelompok pemuda terlibat keributan.
Korban pun datang dengan maksud untuk melerai.
Namun para tersangka yang berjumlah 10 orang justru menyerang balik dan mengeroyok korban.
Hingga mengalami sejumlah luka di bagian kepala.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Endra Zulpan memastikan
Sejumlah tersangka pengeroyok telah diringkus oleh Polres Metro Jakarta Utara.
Yang mengeroyok 10 orang. 10 orang. Ya, sekarang udah ditangani Polres Jakarta Utara.
Pak, itu berapa orang sih anggotanya, Pak? Hah? Yang Dua orang atau satu? anggotanya?
Satu orang.
Itu TKP.
Para tersangka ditangkap tak jauh dari lokasi kejadian di kawasan Jalan Ende Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Saat ini tersangka masih menjalani pemeriksaan intensif.
Tim Liputan, CNN Indonesia.